Jalani hidup ini dengan ikhlas.
Iya, sepertinya ibu udah gak kuat lagi.
Aku ada di mana ini?
Kenapa aku ada di sini?
Kenapa saya ada di sini, Kek?
Waktu belum mencapai ujungnya.
Belum tiba saat itu untukmu.
Masih ada yang menunggu dan mengharap.
Jangan hentikan langkahmu sekarang.
Berjalanlah walau kerikil menusuk kaki.

Iya.
Banget ya.
Lia, ini ibu, nak.
Ibu ada di dekat kamu, Nak.
Bu, yang lakuin ini semua buat Ibu.
Lia, ibu akan selalu ada di dekat kamu, Nak.
Tante, tante, tante, tante udah sadar.
Ya ampun, hidung tante kok berdarah?
Lia. Lia. Tante Ranti bangun.
Bagus, pecah-pecahin aja semua.
Nggak sengaja, kamu tuh udah sering macam-macain.
Kamu saya pecat.
Tapi saya butuh banget kerjaan ini, Bu.
Nggak mau tahu saya. Pokoknya kamu saya pecat. Keluar sekarang juga.
Udah, Li. Yuk, kita keluar aja.
Itu Tante Ranti lagi dibawa sama dokternya.
Aku jadi diam-diam minta tolong sama kamu.
Soalnya aku tuh udah gak tahu lagi mau minta tolong sama siapa.
Gue kesel dari sama ibu-ibu itu.
Pengen cabein tau gak mulutnya.
Udah lah, Mer. Mau gimana lagi?
Lo sendiri gimana, udah dapet pekerjaan belum?
Kalau nggak diusir, ditolak.
Kalau nggak ditolak, diusir.
jadi pesimis gue

Udah, kan hidup gak cuma hari ini doang.
Kita masih bisa nyari lagi pekerjaan yang lain.
Ketabahan adalah bahagian dari ibadah.
Jalani hidup ini dengan ikhlas.
Lia, ibumu ada di rumah sakit.
Ibu di rumah sakit.
Sekarang kondisi ibu gimana?
Kamu tenang aja, Lia.
Ibumu sudah gak apa-apa.
Tuhan melindungi dia.
Mer, gue pengen jenguk ibu gue sekarang.
tuhan aku mau nyunggu
tuhan aku mau nyunggu
tuhan aku mau nyunggu
tuhan aku mau nyunggu
tuhan aku mau nyunggu
tuhan aku mau nyunggu
tuhan aku mau nyunggu
tuhan aku mau nyunggu
tuhan aku mau nyunggu
tuhan aku mau nyunggu
Aku.
tuhan aku mau nyunggu
tuhan aku mau nyunggu
tuhan aku mau nyunggu

Ayo dong, coba berdiri.
Masa ambil gitu aja nggak bisa?
Percuma aja aku bayar mahal-mahal buat terapi.
Kalau kamu sendiri nggak mau usaha.
saat ini wawasik ternyata sudah mukannya

Aku

keren banget aksesnya
Jadi nggak nafsu makan.
Ingrid betul-betul keterlaluan.
Tapi aku harus sabar.
Aku harus ngalah.
Yang penting buatku.
Tante Ranti sekarang ada di rumah sakit, Pak.
Yang kemarin itu rumah sakit sama dokternya palsu semua.
Nanti mama tahu.
Tadi aku habis dari sana.
Mama harus ke sana sekarang.
Bapak harus ke sana sekarang.
Ranti udah bebas.
Ibu jangan sakit lagi ya,
Lia gak kuat lihat ibu sakit terus.
Ibu gak apa-apa, Lia.
Lia nggak usah nangis lagi ya.
Ibu gak akan tinggalin kamu.
Sampai saatnya nanti kamu kuat.
Ibu nggak boleh ngomong kayak gitu, Bu. Lia.
Gak mau ditinggalin ibu.
Biar gimana pun juga.
Kamu harus siap.
Karena satu saat kita pasti akan berpisah.
Pak Yos ke rumah sakit jenguk Ranti.
Kamu jangan bicara ngawur.
Soalnya Ranti di rumah sakit sekarang.
Kalau